Tempat ginian. Cing ah.
Tuyul! Tuyul! Ah! Ah! Ah!
Botolnya aneh banget nih. Hah? Ya. Hah? Ada setan.
Aneh ya. Setiap aku tuh lewat sini, bawaannya merinding terus, ada apa ya?
Wah, gak beres ini.
Jangan-jangan ini markas maling. Loh, loh, loh.
Aduh, aku udah merengket kayak gini.
Cuma pelang rumah disewakan kayak
Mana laku rumah serem kayak gini disewain.
Aku lagi sembunyi, lagi main petak umpet. Ketahuan deh sama kalian sama Kak Adam. Aduh. Tuh ketahuan. Waduh, Rafa, kamu tahu nggak?
Kamu tuh main di rumah tempat angker kayak gini, serem, banyak hantunya.
Bang Jak, jangan nakut-nakutin kita dong. Sembarangan, aku tuh gak nakut-nakutin kamu.
Beneran, rumah ini tuh serem banget. Aku aja takut. Mau aku masuk-masuk ke sini.

Aduh, ya Allah, meni pegel. Jahitan lo.

Tapi nggak boleh ngeluh. Kalau jahitan loba berarti banyak rezeki buat anak-anak. Alhamdulillah.
Harus semangat. Ini mah demi anak-anak. Salah we deui jarumna.

Sampai gitu banget. Aduh, kenapa ya? Siapa ya? Aduh. Siapa ya? Ah, karunya bisi perlu bantuan.
Kok nangisnya sampai gitu amat?
Kok gak ada lagi?
Siapa yang niup?
Najong naon eta?
Kok ada botol di tempat ginian?
Astagfirullahaladzim.
wek angka sampe sini dong

Mami kayaknya mimpi buruk deh.
Mami kecapean kali.
Iya, kayaknya bener deh Mami kecapean.
Soalnya hari ini teh jahitan mami banyak banget.
Dan harus segera kelar.
Makanya mami tidurnya jadi mimpi yang enggak-enggak.
Ya udah, kalau gitu.
Mami istirahat dulu aja.
Tapi istirahatnya ditemenin ya sama Rafa ya.
Ya udah kalau gitu.
tuh satu dua tiga
Bolanya jadi masuk.
Ya udah kita ambil aja.
Kamu aja yang ngambil.
Kita bareng-bareng aja.
Ya udah, biar fair.